Ketua Dewan Pimpinan Nasional Apindo, Haryadi Sukamdani menilai amanat peraturan pemerintah nomor 78 tahun 2015 tentang pengupahan sudah menjadi jalan tengah antara pengusaha dan buruh.
Haryadi menyebut ekspor tekstil Indonesia yang mencapai 14 miliar dolar saat ini jauh tertinggal dari Vietnam di angka 28 miliar dolar dengan upah minimum lebih rendah.
Apindo menyoroti daya saing Indonesia yang masih tertinggal dari beberapa negara ASEAN, namun setiap tahun selalu diganggu dengan tuntutan kenaikan upah yang besarannya tidak sesuai dengan realitas bisnis.
Jadi kalau misalnya ada permintaan sampai 30%, tentu ini nggak masuk akal ya, karena pertumbuhan ekonominya sekian, inflasinya juga relatif rendah. Lah terus perusahaan diposisikan seperti apa begitu kan. Nah, kalau kita melihat apa, kita komparasi juga dengan output produktivitas, ternyata produktivitas kita ini kan juga menurut.
ketua dewan pimpinan nasional apindo menilai amanat peraturan pemerintah nomor tujuh puluh delapan tahun dua ribu lima belas tentang pengupahan sudah menjadi jalan tengah antara pengusaha dan buruh